Menggunakan perahu mesin, Bripka Dedek Kurniawan berangkat menuju rumah seorang warga suspek COVID-19.
Bernama Hamsan, 61 tahun, di Kelurahan Sungai Perak, Tembilahan, Indragiri Hilir, Riau.
Butuh waktu 45 menit menuju desa usai mendapat laporan dari perangkat RT setempat.
Bripka Dede Kurniawan harus mengevakuasi warga tersebut lantaran tidak satupun warga berani mendekat.
Pasalnya, HM sebelumnya kontak erat dengan anaknya yang terkonfirmasi COVID-19.
Hamsan harus segera mendapat pertolongan karena mengalami sesak nafas.
Menggunakan alat pelindung diri lengkap, Bripka Dede Kurniawan menjemput warga menggunakan gerobak dorong menuju dermaga.
Tak hanya sampai di situ, aksi heroik Bripka Dede Kurniawan juga terlihat saat menggendong warga suspek COVID-19.
Menuju Rumah Sakit Puri Husada Tembilahan yang berjarak 500 meter dari pelabuhan.
Diperkirakan sekitar 500 meter jaraknya.
Alhamdulillah Pak Hamsan sampai saya bawa ke rumah sakit dan cepat dilaksanakan pertolongan medis oleh pihak UGD Rumah Sakit Umum Puri Husada Tembilahan.
Tindakan Bripka Dede Kurniawan ini sempat viral di media sosial.
Warga suspek COVID-19 saat ini telah mendapat perawatan di ruang isolasi Rumah Sakit Puri Husada, Tembilahan.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.